Kamu sampai ketiduran di sini, Mas.
Kok kamu di sini?
Kamu ketiduran di sini.
Kenapa nggak istirahat di kamar aja sih?
Saya juga nggak tahu ketiduran di sini tadi.
Aku tahu kamu tuh banyak pikiran, Mas.
Tapi kamu juga harus jaga kesehatan.
Nanti kalau kamu sakit gimana?
Yang jagain aku, Mama, Rena siapa?
Jangan minta maaf terus.
Kita sholat jemaah ya.
Ini seperti kayak bukan kamu, Mas.
Sekarang juga ada yang jaga kan.
Walaupun istrinya lagi ditahan.
Kalau dia punya kesempatan untuk ganti papa.
Dia gak mau, Mas.
Papa dia cuma satu, yaitu kamu.
Aku dan Rena sangat mencintai.
Kamu, Mas. Dan kalau
Kamu juga punya.
Punya kembar ini.
Identik pun.
Kami berdua.
dia sudah berubah
Kamu.
Mau turun.
di depan rina
Ya ampun, kamu buka gitu aja nggak bisa sih? Tinggal buka. Emang nggak bisa.
Keras. Kamu juga mobil baru nih, tuh nggak bisa.
Tuh kan senyum-senyum.
Aku nggak lihat. Tapi aku akan ada di sini, Mas, buat kamu.
Mama sekarang udah jauh lebih tenang.
Mama lagi istirahat di kamar kita.
Kamar mama juga tadi udah dibersihin kok sama Kiki.
Kamu tolong kasih tahu mama.
Malam ini biar tidur di kamar Rena dulu aja ya.
Saya takut mama masih trauma.
Kalau tidur sendirian di kamarnya.
Nanti minta tolong sama Mirna juga suruh tidur di kamar Rena.
Mobil jagain mama.
Kamu pasti belum makan.
Gak apa-apa, nanti aja.
Gak boleh gitu.
Kamu harus makan.
Kalau aku tahu kamu pasti banyak pikiran, Mas.
Ya sama aku.
Saya merasa bodoh aja.
Bahkan di rumah.
Di rumah sendiri mama masih gak aman. Kita semua gak aman.
Mas.
Seperti ini kan udah sering kita lalui, Mas.
Itu aja bisa reda.
Aku yakin badai ini pasti akan bisa reda juga.

Waktunya aja yang tepat.
Sampai semuanya terluka.
Sampai sekarang pun.
Untuk melakukan tindakan ke depan aja saya belum bisa memutuskan.
Apa pun keputusan kamu itu adalah keputusan yang tepat untuk keluarga ini. Mau aku temenin?
Kamu sendiri? Saya butuh waktu sendiri kok, Mir.
aku mau temu ini
tentang kamu sendiri
Aku takut masalah.
Sakit.
aku takut masalah sakit